Beralih ke dalam negeri, menjelang tampil di IBL Seri 3 di Jakarta dan kualifikasi FIBA Asia 2022.
Pada pertengahan Februari mendatang, Timnas Basket Indonesia kembali melakukan uji coba dengan klub BBM CLS Knights Surabaya.
Untuk tampil di kualifikasi FIBA Asia 2021, Timnas masih menunggu selesainya proses naturalisasi Lester Prosper dan Brandon Jawato.
Dalam uji coba melawan BBM CLS Knights Surabaya, Timnas Indonesia tidak diperkuat oleh tiga pemainnya, yaitu Arki Dikania Wisnu, Hardianus Lakudu, dan Vincent Kosasih.
Meski begitu, timnas basket Indonesia yang diperkuat oleh dua calon pemain naturalisasi Lester Prosper dan Brandon Jawato masih tetap dapat mendominasi pertandingan.
Unggul di sepanjang pertandingan, Timnas Basket Indonesia akhirnya menang.

Pelatih Timnas Basket Indonesia Rajko Toroman cukup puas dengan perkembangan yang diraih anak asuhnya.
Satu-satunya masalah bagi Toroman adalah belum rampungnya proses naturalisasi Lester Prosper dan Brandon Jawato.
Dalam babak kualifikasi FIBA Asia 2021 pada 20 dan 23 Februari nanti, Indonesia akan menjamu tim kuat Korea Selatan dan Filipina.
timnas basket indonesia akan menjamu timnas terbaik bahkan tanpa brandon dan lester
But we don't have that individual quality to be competitive that much with Korea and Philippines.
I hope that not legislation, but if it's not.
What we can do, we have to fight and we have to believe that we can.